Kapolda Papua Irjen Pol Boy Rafli Amar bersama Pangdam 17 Cendrawasih Mayjen TNI George E. Supit dan pejabat Gubernur Sudarmo.
Memantau langsung situasi di Kenyam, Kabupaten Nduga, Papua, pasca serangkaian penembakan dan teror yang terjadi di daerah tersebut.
Tiga pejabat Papua ini tiba di Nduga menggunakan pesawat M-17 milik TNI Angkatan Darat pada Jumat 29 Juni.
Usai menemui tokoh masyarakat Nduga, Kapolda Papua Boy Rafli Amar menyatakan aparat kepolisian akan terus melakukan pengejaran terhadap kelompok kriminal bersenjata.
Yang melakukan penembakan pesawat Trigana dan masyarakat di Kenyam, Kabupaten Nduga, Papua.
Boy juga menjamin keamanan masyarakat di Nduga untuk kembali beraktivitas seperti biasanya.
Saat ini jumlah aparat keamanan diduga dinilai sudah mencukupi untuk menciptakan kondisi aman.
Bahkan pelaksanaan pilkada di semua distrik selesai dilakukan.
Dan berjalan dengan aman.
berhasil klaim kpu di duga kabupaten pada tanggal empat
Dan masyarakat ya sudah seperti biasa saja melakukan aktivitas di Kencam yang kita pantau.
Untuk penerbangan pun kalau menurut hemat kami bisa melaksanakan, silahkan aja.
Kan otoritas bandara tidak di kami, silakan.